Nyi Arum teh tinggal di.
Di belakang bukit sungai.
Sungai Cikapundung ya?
Di situ ya?
Airnya wangi dan harum.
Ya benar, Kang. Bahkan bisa ngobatin tompelnya.
Ini bahaya teh, Kang.
Si Jaka itu bisa-bisa besar kepala, Kang.
Ya sudah, Kang. Sekarang kita kasih tahu.
Semua warga kampung di sini, Kang.
Biar dia nggak percaya sama si Jaka.
Iya, bener, Kang.
Gimana kalau kita rusak saja wajahnya, Kang?
Biar warga tidak percaya akan adanya sumur ini, Kang.
Kalau gitu sekarang kita cari Jaka. Ayo.
jangan tinggal lindungi juna
Apa?
Jaka, mukamu akan rusak kena racun ini.
Ah.
Kamu tidak perlu takut.
Saya adalah Nyi Arum.
Dan mereka ini adalah dayang-dayang saya.
Kami adalah bidadari penunggu sungai ini.
Dan kami juga yang telah memberitahukan keberadaan ibu kamu.
Kalian teh yang itu ya?
Sudah lama saya memperhatikan kamu, Jaka.
Dan saya sangat senang kamu begitu peduli terhadap sungai ini.
Dan saya mohon supaya kamu bisa menjaga terus sungai ini.
Karena sungai ini banyak bermanfaat bagi orang.
Dan hanya kamu yang bisa melakukannya, Jaka.
Tapi ada syaratnya.
Maukah Nyi Arum menjadi kekasih saya?
kementerian residen servedisi dan pengaturan namamu semua berjanji

capaten di silaman yang mu wire mechain
yang kuatkan mohon untuk anda
tetapi saat ini minta bu
Kalian teh mau apa?
Aku tidak ada urusan dengan kamu ya.
Aku mau kenalan dengan wanita ini.
Kabur, Haikal.
Jangan pernah ganggu saya lagi.
Ilmunya hebat banget, Kang.
Kita berempat aja kewalahan, Neng.
Kita harus minta bantuan seseorang.
Lebih cepat lebih baik, Kang.
Setuju atuh, Kang.
Ini teh kekasih Jaka.
Rumahnya kayak begini.
nyi arum tinggal di mana
Nah.
nyi arum tinggal di
Nyi Arum teh tinggal di.
nyi arum tinggal di
Belakang bukit Sungai Cikapundung ya?
Di situ ya?
Si Nyi Arum itu kekasih kamu?
Kamu kenalnya di mana?
Ibu teh kenapa sih?
Ibu tuh nggak percaya sama Jaka?
Kalau Nyi Arum itu kekasih Jaka gitu.
Jakarta sudah berubah.
Jaka sudah dewasa.
Jaka berhak memilih siapa yang akan menjadi kekasih Jaka.
Udah kamu lupain aja ah.
Tapi Jaka teh sudah berjanji untuk mencintai Nyi Arum selama-lamanya.
Dan Jaka tidak peduli siapa pun yang menghalangi Jaka untuk mencintai Nyi Arum.
Ibu tidak usah mengatur saya lagi.
Kenapa Jaka jadi kayak begitu sih?
Pasti terpengaruh sama Nyi Arum ya?
Hampir tiap hari.
Saya selalu memikirkan kamu, Nyi Arum.
Suatu saat nanti kamu teh bakal ninggalin Akang.
Seperti ada nenek Sumbi.
Seperti ada nenek Sumbi.
Kamu teh mau kan menikah dengan Akang?
Ada apa dengan Nyai?
Saya lagi mikirin Jaka.
Nyai itu sedang diuji.
Karena Nyi Arum sangat menyukai Jaka.
Kenal dengan Nyi Arum?
Nenek taunya.
Rum.
Emangnya Akang serius?
Saya tahu ibu Akang tidak suka dengan saya.
Akang tidak peduli dengan siapa pun.
Termasuk sama ibu Akang.
Karena Akang teh cinta sama kamu.
Kamu mau kan menikah dengan Akang?
Baiklah.
Kalau memang Akang serius.
Saya akan mencoba menanyakannya kepada Dewa Sungai.

nanti aku akan mencoba menanyakannya kepada dewa sungai